Sementara yang ini adalah aksi Zaki Fadlur Rohman.
Itu bener-bener kayak mau muntah.
Sudah mengatakan ya bahwa ini ada suatu ketidakwajaran.
Arman Helmi, Septiadi Pradana, Jakarta.
Mereka sih pada lari. Iya, itu. Mereka sih pada lari.
Muncul tempat yang lebih mapan buat Israel.